Buktikan, tapi syaratnya dengan gaya old school, satu lawan satu.
Gak usah ikut campur, ini urusan anak muda.
Yang ada asam urat kambuh lagi.
Jangan ngeledek kamu.
Kalau berani ayo berantem, jangan banyak ngomong.
Lo semua lawan dia.
Ya elah, males banget nih ribut sama orang jompo.
Ya bener baik.
Pokoknya setiap kali kamu membuat kesalahan, gaji kamu saya potong Rp20.000.
Ya, itu buat hukuman kamu.
kayak gue kan
Masa gaji saya dipotong 20 ribu, Jen Boy?
Ya kalau Mang Diman nggak mau dipotong gajinya.
Mang Diman harus bener bener dong kerjanya.
Lu sih.
Punya body bahenol.
Daripada kamu gak ada bagus-bagusnya.
Bah.
jauh bener baik
Kalau nggak kita jalan-jalan aja.
Siapa tahu dapet awewe.
Udah ketuaan preman takut nyasar.
Gue langsung cabut ya, Sin.
Itu anak warrior.
Rai, tancap gas.
Ayo kita kejar.
Ray, lu duluan aja, Ray. Biar gue yang ngalangin mereka.
ray lu duluan aja ray biar gua yang ngalangi mereka
ray lu duluan aja ray biar gua yang ngalangi mereka
ray lu duluan aja ray biar gua yang ngalangi mereka
Lo anak warrior kan?
Apa mau lo?
Jadi lo yang udah mukulin temen-temen gue.
Bukan, bukan gua. Emang kapan kejadiannya?
Eh, lu jangan main tuduh aja ya kalau yang ngelakuin itu anak warrior.
Udah gak usah banyak ngomong.
Kalaupun bukan lo yang mukulin, pasti temen-temen lo.
Sekarang di mana teman-teman?
Mana gue tahu. Gue lagi gak sama mereka, men. Lu lihat dong.
Mana mungkin dia mengaku, udah hajar.
Temen-temen dia tuh.
Mau gebukin temen gue rame-rame.
Enak banget main keroyok orang.
Gue kasih tau sama lo.
Mendingan lu minggir aja.
Ini urusan laki-laki.
Dan gue gak mau mundur.
Dia temen gue.
Dan gue gak mau kalau temen gue sampai dipukulin sama banyak orang.
Gue gak mau mundur sebelum mereka pergi.
Ini cewek risih banget sih jadi orang.
Udah Tan, kalau cewek urusan gue.
Lo anak warrior kan? Terus lo pikir gue takut?
Anak motor zaman sekarang cemen-cemen ternyata.
Kalau zaman saya mana ada yang tawuran seperti ini.
Kalau emang pada udah nawaitunya pengen berantem.
Ayo. Kita bergelut.
Dibuktikan, tapi syaratnya dengan gaya old school.
Satu lawan satu.
Eh, Pak Tua, gak usah ikut campur, ini urusan anak muda.
Yang ada asam urat kambuh lagi.
Jangan ngeledek kamu.
Kalau berani ayo berantem, jangan banyak ngomong.
Lo semua lawan dia.
Ya elah, males banget nih ribut sama orang jompo.